Presiden Joko Widodo menghadiri pembukaan Indonesia Franchise and Small Medium Enterprise Expo.
Di gedung JCC Senayan, Jakarta Pusat.
Terpilihnya Indonesia menjadi tuan rumah pameran tersebut.
Menunjukkan potensi besar Indonesia dalam bisnis dan industri waralaba dunia.
Dalam pidatonya, Presiden menilai konsep waralaba cocok dengan perkembangan ekonomi di Indonesia.
Karena masyarakat Indonesia cenderung lebih suka memiliki usaha sendiri.
Saat ini 70 hingga 80% dari total lapangan kerja Indonesia.
Berada di sektor usaha mikro kecil dan menengah.
Potensi besar bisnis dan industri waralaba diyakini dapat memperkuat ekonomi kerakyatan.
Dan berpeluang untuk meraih pasar di dunia internasional.
Sebagai bentuk apresiasi, Presiden memberikan penghargaan kepada waralaba-waralaba berprestasi.
Berdasarkan waktu usaha dan jumlah gerai.
Jadi rasanya memang waralaba adalah bentuk wiraswasta.
yang berhasil menjaga kepentingan warah laba
Amat modern, boleh dibilang bentuk usaha sendiri di abad 21.
Dan konsep waralaba juga baik untuk efisiensi ekonomi.
Standarisasi yang lazim diterapkan dalam konsep franchise.
Membawa skala ekonomi yang kemudian bisa menghemat banyak ongkos.